Di Surabaya, Jawa Timur ada aksi nekat seorang remaja mencuri ponsel di pondok pesantren di Jalan Bonowati, Surabaya.
Aksi itu pun terekam CCTV, tersangka akhirnya dibekuk petugas Polsek Simokerto, Surabaya.
Inilah aksi seorang remaja yang nekat mencuri telepon seluler di kamar tidur anak pondok pesantren di Jalan Bonowati, Surabaya.
Dalam rekaman CCTV, pelaku yang masih berumur 17 tahun itu menyamar sebagai santri.
Nahas, aksinya diketahui petugas pesantren hingga akhirnya ditangkap serta dilaporkan ke polisi.
Pelaku mengaku sudah 13 kali mencuri di pondok pesantren ini.
Dari tangan pelaku, petugas menyita barang bukti uang tunai Rp500.000 dan ponsel yang telah dicurinya.
Akibat perbuatannya kini pelaku harus mendekam di balik jeruji Mapolsek Simokerto, Surabaya.
Tersangka dijerat pasal 363 tentang pencurian dengan pemberatan dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.